Hermansyah dilirik oleh calon gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa untuk menjadi juru kampanye. Anang merupakan anggota Partai Amanat Nasional yang mendukung pasangan Khofifah dan Emil Dardak maju ke Pilgub Jawa Timur. Selain Anang, ada juga artis dan juga anggota DPR RI Eko Hendro Purnomo atau yang lebih dikenal sebagai Eko Patrio.
yang akan menjadi juru kampanye Kofifa dan Emil.
Menurut Kofifa, pemakaian juru kampanye dari kalangan artis ini sangat efektif.
Dalam menarik simpati dan dukungan dari warga.
Selain artis, Kofifa Indar Parawansa juga akan menggandeng para tokoh seni dan budaya. Pasti kita berharap
Yang ada di Jawa Timur, seperti pelawak, dalang, serta tokoh-tokoh kesenian ludruk.
Kabeh sedulur sak Jawa Timur, kabeh sedulur kabeh makmur.
Sebelumnya pesaing Kofifa Emil dalam Pilgub Jawa Timur, yaitu Saifullah Yusuf, Putih Guntur Soekarno,
Telah menunjuk dua penyanyi dangdut menjadi bagian dari juru kampanyenya.
Kedua penyanyi yang tengah naik daun itu adalah Via Valen dan Nella Karisma.
Fia Valen akan menyanyikan lagu berjudul KB Sedulur KB Makmur.
Sementara Nella Kharisma membawakan lagu berjudul.
KB Sedulur Sak Jawa Timur.
Di Pilgub Jawa Timur kali ini, popularitas artis dilirik untuk menjaring dukungan para penggemar.